Kita lihat masih ada pertemuan lanjutan untuk menambah partai.
Untuk nama capres, Pak?
Ya, sesudah itu.
Ya. Infonya partai yang akan masuk kembali ada kisi-kisinya, Pak?
Ya, kisi-kisinya salah satu yang tadi hadir.
Selain itu Pak, mungkin bisa dijelaskan sedikit lagi.
Kalau yang di luar kan belum ada kursi.